Di Indonesia juga tidak mau kalah, ada acara yang cukup menarik di mana Festival Java Jazz 2018 telah hadir bagi para penikmat musik jazz.
Di mana tahun ini Java Jazz mengusung tema Celebrate Jazz in Diversity.
Sesuai dengan tema pada hari pertama sudah disuguhkan musik jazz dalam berbagai kemasan dan sayangnya informasi berikut.
Sekaligus menutup CNN Indonesia News Report hari ini, saya Iqbal Kurniadi pamit undur diri.
Selamat berakhir pekan dan sampai jumpa.
Musik jazz identik dengan pendengar musik dewasa.
Untuk merangkul penonton yang berusia lebih muda, Java Jazz tahun ini menyuguhkan variasi genre.
Pada hari pertama, line up musikus yang hadir benar-benar beragam.
11 stage diisi oleh penampilan berbagai musikus tanah air dan mancanegara.
Seperti DW3 dari Amerika Serikat, Hajar Big Band yang berkolaborasi dengan Endah Resha.
Yang sempat menarik perhatian penonton.
Adalah band Elek Yo Band yang beranggotakan menteri kabinet saat ini.
Yakni Budi Karya, Sri Mulyani, Retno Marsudi, Basuki Hadi Mulyono, Triawan Munaf,
Teten Mas Duki, Hanif Dahiri, dan Agus Marsudi.
Mereka membawakan empat lagu yang juga berkolaborasi dengan Endah Enresha.
Salah satu penampil pada malam ini adalah Nonaria.
Inilah untuk pertama kali trio wanita ini tampil menghibur penonton.
Meski membawa genre musik pop jazz era
1940 1950-an, penonton masih tampak dapat menikmati.
Berawal dari dengerin lagu-lagu tahun segitu.
Terus kami bertiga memang berangkat dari latar belakang musik jazz juga.
Terus denger lagu-lagu tahun segitu, lagu Indonesia tahun segitu lagu popnya ya kayak gitu semua.
Nah terus itu kita denger enak, liriknya sederhana, netral banget buat ke segala kalangan usia.
Dan pesannya positif, jadi ya kita pikir kenapa nggak bikin sesuatu yang kayak begitu lagi.
Dengan warna yang ya tentunya dengan tema yang sekarang gitu.
Selain itu, gitaris jazz Tesla Manaf kembali mengisi Java Jazz untuk keempat kali.
Namun kali ini Tesla bereksperimen lewat synthesizer, bukan gitar.
Kayaknya ini ada satu sisi yang belum pernah saya eksplor sebelumnya.
Entah itu di alat atau di saya pribadi belum pernah saya eksplor.
Belum pernah saya sentuh selama 30 tahun ini.
Akhirnya saya pengen coba sentuh dan saya pengen sedikit kebebasan tanpa ada gangguan kiri kanan.
Ngomong kayak, lu jangan main gitar.
Lu harus main tetap, lu harus tetap main gitar, lu harus ini segala macam.
Maksudnya selama itu musik, apa pun alatnya, ya selama musiknya bagus.
Ya, kita harus mengagungkan musiknya itu sendiri.
Java Jazz 2018 akan hadir selama 3 hari dengan sederet musikus papan atas.
Syarah Mediana, Jakarta.